Om, Tante, aku mau nanya deh.
Tristan tuh anaknya susah diatur apa enggak sih?
Papahnya Tristan kurang tahu tentang Tristan.
Soalnya dia jarang di rumah. Halo Cai, kenapa? Halo bos, saya lihat cewek yang bos bilang mau diajak duel itu bos. Di mana? Ini bos, di parkiran yang tempat saya parkir ini bos. Oke. Kalau gitu lo tahan dia gimana pun caranya. Gua nggak
Peduli. Yang penting dia nggak boleh pergi sebelum gue datang. Oke? Oke, Bos. Gue ke sana sekarang. Tergantung sih, Mak.
Kadang lama, kadang bentar.
Tergantung mama aja.
Ngapain sih mak lu keluyuran mulu?
Oh, ya enggak keluyuran, Mas.
Sekarang kan lagi di Kalimantan.
Dia kan kerja, Mak.
Ngurusin tanah, ngurusin rumah, restoran.
Gitu-gitu deh, Mak.
Berarti lu sendirian ya di rumah ya?
Dah, kesian amat.
Malu gimana sih?
Kagak ngurusin elu, anak satu-satunya perempuan ditinggal mulu.
Kalau emak kasihan sama Bebek Melmel.
Buru-buru aja nikahin sama Ian.
Kan jadi Ian bisa ngejagain Bebek Melmel terus.
Ye, nikah-nikah melulu lu yang lu omongin.
Ih, enak aja, gak mau.
Orang masih mau kuliah dulu.
Aku mau ngejar cita-citaku setinggi langit.
Terus kayak gitu kan jadi orang sukses.
Bebep, kamu itu perempuan.
Perempuan itu biar gimana pun kodratnya ikut suami.
Jadi kamu gak perlulah sekolah tinggi tinggi.
Kan secara materi aku udah mampu.
Aku udah mampu dalam segala hal.
Jadi buat apa ditunda-tunda?
Mendingan kita buru buru nikah.
Mak, gimana kalau misalkan kita lamar Meli sekarang?
Lu mau ngelamar di mari?
Emaknya aja kagak ada, lu mau ngelamar lagi.
Udah jangan banyak ngomong lu.
Udah buruan kita pulang.
Yaudah deh.
Kamu pamitan dulu sama mama aku dong.
Bebep sama emak hati-hati ya.
Yaudah Mel, hati-hati ya di rumah sendirian.
Anak perawan bahaya loh sendirian di rumah.
Nanti kalau kamu malam-malam ketakutan tidur sendiri, kamu telepon aku aja.
Iya, maksudnya telepon Ian biar emak yang nemeninnya.
Udah pulang-pulang yuk.
Udah Bebep, hati-hati ya.
Debbie, Debbie.
Kita harus buru-buru nih, Bi.
Surti mah kalau masakan cepet.
Gue masih penasaran sama lo.
Tapi di sini kayaknya terlalu rame.
Kita cari tempat yang sepi.
Gue gak tau lo ada masalah apa sama gue.
Kalau gara-gara waktu itu lo masih kesel sama gue.
Gue gak perlu kata maaf dari lo.
Gue cuma penasaran sama lo.
Sehebat apa sih lo?
Dan gue juga gak terima lo dan supir lo cari gara-gara daerah kekuasaan gue.
Gue gak mau ribut dan gue gak mau cari masalah di sini.
Atau saya telepon polisi sekarang.
Maaf ya, Pak.
Dia duluan yang mulai.
Mana aja lu berdua?
Lo lihat noh, orangnya udah kabur.
Lu pada datang.
Gue belum selesai sama dia. Kita kejar dia sekarang.
Ayo.
Om, Tante, aku mau nanya deh.
Tristan tuh anaknya susah diatur apa enggak sih?
Papanya Tristan kurang tahu tentang Tristan. Soalnya dia jarang di rumah.
Sering keluar kota melulu.
Oh iya, kamu benar-benar yakin mau terima Tristan apa adanya?
Tristan belum kerja loh, masih kuliah.
Aku nerima dia apa adanya kok, Tante.
Yes, kemakan juga dia sama rayuan gue.
Lo kan udah bayarin biaya pengobatannya Ian di rumah sakit.
Menurut gue itu nggak adil, Will.
Karena di sini yang jadi korban dari keusilan lu tuh juga bukan cuma Ian.
Bahkan kalau diukur ya, tingkat keparahannya gue hampir sama kayak Ian.
Nah, si Ian kan lu bayarin rumah sakit nih, ya kan ada biaya perawatan segala macam.
Sedangkan gue gak dikasih apa-apa, Will.
Kebetulan di dompet gue ada sisa duit 3 juta penjualan motor gue.
Sorry ya kalau kurang.
Gue emang gak pantas jadi temen lu lagi.
Ataupun anak-anak Aji yang lain.
Karena gue udah jahat banget sama kalian semua.
Lo boleh kok benci gue seumur hidup lo, Dok.
Gue minta satu hal sama lu.
Gue gak mau masuk neraka cuma gara-gara kesalahan gue.
Gak maafin dong.
Lu jangan kayak mau mewek gitu lagi.
Jadi gue yang gak enak nih kalau kayak begini.
Ini semua duit buat lo aja.
Tapi kalau kayak begini caranya, gue yang gak ikhlas.
Gue gak bisa nerima nih duit.
Nggak usah pakai ada biaya apa-apa buat gue.
Kalau sampai lu sekali lagi ya berani kayak begini ke gua.
Nggak cuma ke gue.
Ke siapa pun anak aja.
Gue gak bakal segan-segan untuk ngebales lo.
Dan gue gak bakal segen-segen untuk bawa lo ke rumah sakit.
Gue bagi gocap deh.
Gue belum isi bensin.
Dok, makasih ya, Dok.
Udah maafin gue.
Cewek yang tadi teh siapa sih?
Kok jahat banget sih sama si Non?
Aku juga gak kenal sih.
Emang sempat berapa kali ketemu, cuma.
Aku gak tahu dia siapa.
mobilnya sekarang juga
Aku